Kamu gak narik, cuy.
Gue bukannya enggak, tapi belum.
Kalau belum narik gimana kalau main catur aja dulu, cuy?
Apa hubungannya puasa sama catur?
Gue lagi nahan diri, termasuk nahan nafsu.
Termasuk nafsu ngalahin lu.
CK CK CK cekakak.
Yaudah, ayo main.
Nah gitu dong.
Aku putih, kamu hitam.
Daripada lu manyun, mendingan lu makan nih.
Ada undian berhadiah mobil.
Kolak ah.
Ini kan punyanya Tati.
Gimana, Tat? Jadi fotonya?
Gak jadi, Mak.
Pas ditelepon tukang fotonya masuk rumah sakit.
Bukan, Mak, yang motornya kena tipes.
Terima kasih ya Kakak Angga.
Jangan sampai kepisah lagi.
Kusut banget muka lu.
Gue ditagih duit kontrakan.
Ya tapi kagak usah sampai kusut begitu.
Ntar kalau ada penumpang males ngeliat muka lo begitu.
Lu sih enak.
Ya masih kecil-kecilan, Pur.
Mau kecil, mau gede, tetap aja penghasilannya dua.
Lo mau dapat dua juga?
Tapi masalahnya Aninya kagak serius belum.
Yang begini ini yang gue.
Berhenti, Bang?
Rumah saya kan bukan di sini.
Kalau tahu kenapa berhenti?
Hp saya bunyi.
Di rumah ada yang gawat.
Gua mesti harus ke rumah.
Memangnya ada apa?
Ada yang gawat di rumah gua.
Masya Allah, Jak.
Gua gak sempet dengerin kata bapak lu.
Ih, pelan-pelan atuh.
Ibu juga mukulnya pelan atuh.
Kamu gak narik, cuy.
Gue bukannya enggak, tapi belum.
Kalau belum narik gimana kalau main catur aja dulu, cuy?
Apa hubungannya puasa sama catur?
Gue lagi nahan diri, termasuk nahan nafsu.
Termasuk nafsu ngalahin lu.
Bilang aja takut ngelawan aku, cuy.
CK CK CK CK.
Yaudah, ayo main.
Nah gitu dong.
Aku putih, kamu hitam.
Lu belum mulai, belum apa-apa, udah ngeledek gue lu.
Gue gak mau main.
Ya udah, aku yang hitam.
Ini yang putih.
oke gue masuk nanti
matinya jag preventif

tidak aku mau
Harusnya kan 10.000.
Bang, kan saya tadi naik abang itu di tengah jalan.
Tapi kan ongkos jauh dekatnya sama, Bu.
Abang itu angkot, bis kota, atau ojek?
Ibu memang ngetes saya.
Ini teh ojek, Bu, bukan bis kota.
Kalau ojek jauh dekat itu nggak sama, Bang.
Jadi ibu nggak mau nambahin?
Ya enggak lah.
Kenapa? Tangan lo kena mixer?
Mixernya yang rusak.
Ya elah, nggak perlu pakai bilang gawat kali, Tati.
Bang, kalau mixernya rusak.
Main catur ya cuy.
Kamu nggak denger apa nggak mau ngomong, cuy?
Berarti bener, kamu gak mau denger.
Emang bapak kamu gak pernah ngomong?
Kalau lagi ada orang ngomong.
Saya lagi galau, John.
Tapi kamu jadi pusing mikirin langkahnya, cuy.
Kalau mau dibenerin harus selesai hari ini, Bang.
Bukan abang, tapi tukang servisnya yang usahain.
Iya, ntar abang bilang sama tukang servisnya.
Supaya diusahain benar.
Abang mau ke mana?
Kan tukang servisnya nggak ada di dalam.
Kalau naik motor sambil bawa ginian ribet.
Oh, abang marah ya?
Ya enggak, kalau abang marah buka aja.
Ada air putih sama kolak bekas kemarin.
Bisa ngebut gak?
Kira-kira dong bawa motornya.
Tadi katanya suruh ngebut.
Tapi nggak di polisi tidur juga kali, Bang.
Mapnya sama polisi aja.